Gimana, Mas, rasanya didatangi dirawuhi dua Cagub dan Cawagup?
Bisa mengenal sosok pemimpin-pemimpin sing.
Pengamat politik.
Iya. Ini dia tiap malam itu mendengarkan aspirasi dengan.
Di sini kan tempat-tempat Isunya.
Sampean denger kita apa sok nimbrung?
Ya kadang saya ikut.
Wartawan gantian makan makan.
Ora nggo formalitas.
Kene mulai langsung.
Supir udah nggak dibayar.
Nunggu-nunggu saat yang tepat.
Ini kalau belum habis jamnya habis bisa nambah lagi.
Mangan ora watuk-watuk terus kowe.

Enggak ada. Ini penjualnya. Yang es krim Indomaret.
Hidung ngapret itu.
Ayo Pak Polisi, Bu Polisi mau.
Dahar. Mas ini Mas, melu dahar Mas, ini Mas.
Nggih, monggo monggo. Iki Pak Dirman ulang tahun iki. Mpun.
Panwas, Pak, Panwas. Nggih. Oh, Panwasan apa, Mas? Panwas yang derek. Mas, nggak apa-apa, Mas.
Dibayari wong loro, disakseni.
Ini nggak apa-apa. Bisa dibubarke Panmas.

Mboten nate ngene, mboten panggih jenengan kok. Lah, oh, kula meneh besok.
Kita liwat mriki ya. Bener lagi pagi kula kok. Lah sampeyan iso ora buka to soalnya. Lah kula enjing tilem. Oh. Ini jam malam.
Ngono ya Ibu. Kula asli.
Demak. Demak ini, Mas. Perbatasan Welahan. Welahan. Ijen.
Jileper, Jileper Mijen Demak. Masjid.
Nggih. Ngarep masjid. Berarti ono angkringan padha ya. Ngene sampean piring.
Mboten. Ini maam.
Wis kowe timbang watuk terus Kan ono tangga aku sering ning kono.
Gleper. Apa iya kan Mam? Tengene Pak Said. Mam apa? Nggih. Anu, minta jahe. Minta jahe.
Apa? Susu. Kopi. Minta apa? Nasi. Nasi. Nasi. Tisu, tisu, tisu. Apa mau?
Foto, foto bareng. Hah? Mau Nyanyi. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Apa?

Nyanyi, nyanyi apa?
Nyanyi kok apa kok.
di tempat yang asli di jemaah
Enak naik kereta 2 jam.
Oh, enak sekarang.
Itu naik Jakarta ke.
Iya.
Gitu.
Nggak ngerti. Saya nyoba kemarin.
Ada acara apa?
Ambil plastik dibungkus nggak apa-apa. Prejengannya prejengan Nggak bayar. Eh, duit. Baik.
Oh, enak. Ada kan terbaru.
Selatan.
Pak, mau izin wawancara Pak Ganjar.
Teman-teman tentang.

Kenapa?
Va bene.
Sampeyan muni Gus Yasin durung udah wedi lho. Wedi Gus kali jenengan.
Kami kurang bakar kucing.
Antri sarang. Oh iya, Langsung wae tekon. Kalau naik mobil 4 jam. Ganjar habis nasi berapa? Ganjar. Pinten, Pak? Habis nasi berapa? Pak, kita dengan Pak Sudip gimana, Pak? Ya enak no.
Tadi habis dua nasi.
Satu saya ambil teri.
Sebenarnya saya penyuka manyung.
Yang pedes, yang bagus, yang dikupas.
Bu Ana gitu ya.
Cuma di sini manyungnya cilik banget dadi.
Mudah-mudahan rezekinya tambah oke ya Mas.
Persiapannya yang dingin. Undangannya.
Ora.
ini memang orang banget
Sengaja.
Pak, ini sangat akur besok gimana, Pak?
Debat, hah? Debatnya besok debat ketemu lagi.
Kita itu orang tahu diri.
Kalau sampean mintanya debat, ya kita berdebat.
Jangannya ulang tahun, ulang tahun.
Jadi kabeh iki empan papan. Oh, tidak apa-apa.
Sama tempat-tempat yang sedang pilkada di lain.
Di lain tempat kita begini.
di balas sama beliau
pak persiapan untuk debat besok seperti apa pak
Persiapan untuk debat besok seperti apa?
Kalau dari Bapak sendiri, Pak?
Sebagai paslon.
Persiapannya seperti apa? Ada yang khusus disiapkan?
Makan cukup gitu kan.
Itu kalau sudah debat kita lapar kan cilaka.
Udah biasa.
Nyiapin kostum nggak, Pak?
Nyiapin kostum nggak Pak buat besok, Pak?
oh rahasia mas
Ora.
Kalau Pak Sudirman gimana?
Yang penting klamben.
Kalau Baduy Luar persiapannya gimana, Pak?
Lama ini persiapannya sambil ngobrol begini.
Nggak ada yang khusus.
Kan itu kan.
Ya, diskusi saja.
Ya, urusan debat, urusan publik lah.
Ini kan urusan pribadi.
Oh, ini pernah menteri DPR, RD, DPR RI.
Kerja sama kabeh.
Atau mau dibalik saya yang wawancara sampean?
Tadi habis berapa bungkus?
Habis tempe banyak, Gus.
Ya, tempenya yang tadi mau saya makan malu ya.
Dilihatin terus. Nggak enak.
Madep rono, Gus. Madep rono, Gus. Silakan terusin, Gus, tempenya, Gus.
Dikemuli.
aku gak ada peronobos
Tempe apa, Mas? Tempe goreng. Tempe goreng. Nek.
Doang kematangan.
Aku tak ajari.

Meneh, Mas.
kalau mendua kematan kan
kalau ngarani kan mendua
aku tak ajarin ya mendua
Kalau waktu saya makan tempe itu nggak kayak gini. Tipis.